Kita beralih ke informasi lain, ekonomi kreatif menjadi salah satu tulang punggung pemulihan ekonomi Indonesia.
Peran anak muda dalam industri fashion begitu krusial karena tidak hanya berkarya,
Namun mampu membawa identitas fashion Indonesia hingga ke kancah global.
Bahkan salah satu karya anak muda Indonesia akan menjadi salah satu buah tangan bagi delegasi G20 Bali Summit.
Para desainer muda Indonesia. Beragam tema penuh warna menghiasi.
Panggung peraga, ada Nadira Luxury, desainer yang baru merambah dunia fashion saat pandemi ini, mengusung konsep wanita anggun dan lembut di panggung Muslim Fashion Festival 2022. Salah satu panggung bergengsi dalam industri fashion. Baru pertama kali ikut Mufest di tahun ini dan tema kali ini adalah The Autumn Ruby.
Kami pakai motif yang di-print sendiri, pakai identity brand kami Nadira Luxury dengan motif bunga azalea.
Jadi kami ingin menggambarkan seorang wanita yang mempunyai keanggunan, keindahan, kelembutan, dan mempunyai wibawa.
Lain halnya dengan desainer.
Dea Tekstil yang mengusung tema Minang dan milenial.
Hasil karya anak bangsa asal Sumatera Barat yang kental dengan budaya Indonesia.
Merah, hitam, dan gold itu adalah warna yang memang identik dengan warna Minang.
Dan warna tersebut adalah warna yang memang menjadi ciri khas warga Minang untuk acara-acara pesta tertentu.
Selain dua desainer tadi, ada Fatih Indonesia.
Berdiri sejak tahun 2015.
Karya otentik fashion khusus pria ini pernah bertengger di panggung Dubai Expo 20.
Di balik karyanya sebagai pelaku industri fashion, Fahmi Hendrawan menilai peran anak muda sangat krusial dalam industri ini.
Industri fashion muslim di Indonesia atau apa pun ya, fashion secara general itu berkelanjutan, sustainability, artinya regenerasi juga gitu.
Nah, kalau memang dari kitanya tidak ada gerakan.
Tidak ada pergerakan dari anak muda ya siapa lagi.
Jadi menurut saya penting sekali anak muda udah mulai aware.
Minimal tidak harus menjadi pengusaha di bidang fashion.
Tapi mereka memakai produk-produk yang dihasilkan oleh para pelaku atau pengusaha fashion di Indonesia.
Jadi ya memang peran generasi muda sangat penting.
Dari mulai pemakai, pengguna, pengelola, dan juga pelopor dalam industri fashion ini.
Karya batik koko dan jaket.
Bomber Fatih Indonesia akan menjadi salah satu souvenir untuk delegasi G20.
Fahmi pun menunjukkan kepada kami filosofi batik dan jaket bomber yang akan menjadi buah tangan delegasi G20.
Oke, jadi batik ini kami namakan Batik Sandiaga Series karena memang batik ini berkolaborasi dengan Pak Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Pak Sandiaga Uno.
Di mana ada beberapa unsur batik yang kami pakai di sini.
Yang pertama adalah motif ini.
Motif ini adalah kami ambil dari inspirasi dari batik ceplokan.
Yang mana kami bikin typograph dengan logogram dengan nama SSU.
Nah, Sandiaga Salahuddin Uno.
Jadi kami modifikasi sedemikian rupa sehingga menjadi satu bentuk motif yang batik tapi modern, tapi tidak terlalu yang tradisional banget, tapi tetap kontemporer.
Yang kedua, kami juga memakai motif dari Cirebon.
Di mana memang motif Megamendung ini juga batik favorit dari Pak Sandiaga Uno sendiri.
Dan juga mempunyai filosofi yang sangat bagus juga.
Di mana menggambarkan keberanian.
Kemudian di sini kami ada seperti kelopak bunga.
Kelopak bunga ini ada 4.
Nah, 4 ini menggambarkan value dari Pak Sandiaga Uno sendiri untuk bagaimana dia 4 value yang selalu dia bangun.
Seperti 4A.
Guna mematangkan karyanya, Fahmi dan timnya menggandeng pengrajin batik lokal dari Pekalongan, Garut, Solo, dan Tasikmalaya.
Ia juga berharap ke depan pengrajin batik muda mendapatkan ruang lebih luas guna menciptakan fashion berkelanjutan.
Sisi para pelaku atau pengrajin batik sih, Mbak.
Karena sekarang itu pengrajin batik kebanyakan orang-orang tua yang ngebatiknya gitu.
Saya nggak kebayang 10 tahun lagi, 20 tahun lagi tidak ada generasi penerus tuh batik tuh akan hilang.
Itu yang saya takutkan gitu.
Nah, perlu ada dukungan sih pemerintah, misalnya membuat sekolah batik atau apa pun untuk anak-anak muda.
Jadi memang anak muda nggak hanya pemakai, tapi mereka juga pembuat batik gitu.
Itu yang menurut saya penting untuk digalakkan.
Karena jangan sampai batik yang menjadi ciri khas Indonesia ini digantikan oleh printing gitu.
Yang memang ciri khas batiknya menjadi hilang.
Itu kan berbicara batik, berbicara mengenai prosesnya.
Bukan hanya berbicara mengenai motif atau bukan hanya berbicara mengenai warna.
Tapi ada story, ada cerita di dalam.
Dalam dunia fashion, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif melihat bahwa industri ini merupakan salah satu tulang punggung pemulihan ekonomi Indonesia.
Beberapa negara pun sudah menjadi target pasar fashion Indonesia.
Pasar yang paling potensi adalah pasar-pasar Timur Tengah.
Selama ini sudah kerap.
Pasar Afrika ini luar biasa.
1 miliar orang di Afrika.
Dan tentunya India dan China.
Ini merupakan dua pasar yang besar.
Terus terakhir pasar dari benua Amerika sendiri.
Karena Amerika daya belinya besar untuk batik-batik kelas premium yang bisa dipakai dengan model-model yang sangat menarik seperti ini.
Bisa dipakai saat winter.
Atau bisa dipakai juga.
Keseharian mereka saat spring dan fall.
Sandiaga Uno menambahkan melalui ekonomi kreatif termasuk industri fashion.
Diharapkan mampu membawa karya Indonesia menembus pasar global dan mampu membuka 4 juta lapangan kerja pada 2024 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.